Kayak ketakutan kenapa? Jangan pegang lo, lu tuh nakutin gua tau nggak?
Kepala gue sakit banget. Gas.
Eh, Glacio, lo kenapa sih? Lo udah gila ya?
Buntelan extra large, gendut gak beraturan.
Jangan sekali-sekali lo sentuh gue dengan tangan lo yang bikin gue jijik, tau gak?
Sayang, jangan marah-marah gitu dong.
Kamu tunggu aku aja di motor, sebentar lagi aku keluar, oke?
Oke, my princess, apa pun akan aku lakuin asal buat kamu.
Eh, Godzilla betina, terima aja nasib lo. Sekarang sejarah akan kembali berulang.
Iya, benar banget.
Dan cowok yang paling keren di sekolah ini bakal jadi milik Hani.
Dan lo akan jadi bahan tertawaan seisi sekolah.

Iya bener.

Cie, ngumpetin roti kelihatan tau.
Yah, Kim, jangan sedih gitu dong.
bentar kalau lo sedih langsung masuk ke sekolah dulu ya
Makan lo tambah gede deh. Terus muka lo tambah bulat.
Mau kan?
Aduh, gue gak tau ya. Gue kayak mimpi tau gak sih?
Glassio bisa jatuh cinta sama Hani.
Ya ampun Kimi, yang namanya udah berhubungan sama Hani, apa pun bisa terjadi.
Hah, Hani itu kan jahat banget, tau gak?
Biar orang-orang tahu kita romantis.
Gue nari, lo nari, kita kejar-kejaran.
Kayak di film-film India gitu.

Glacio bukannya.
Sebel banget sama Hani. Iya.
Sebel, sebel, malahnya jatuh cinta habis.
Kayaknya si Glassio itu belum sadar deh, belum normal, tau gak?
Tapi gue harus nyoba nyadarin dia sekecil apa pun kesempatan.
Hah, masih berani-beraninya juga dia manggil-manggil si Glacio.
Untung ramuan dukun itu manjur banget.
Si Glacio jadi gampang berhalusinasi.
Terus tinggal gue deh ngarang cerita yang aneh-aneh.
Adik bungsunya si Buto Ijo dateng gelas.
Gue takut banget.
Dia kan naksir banget sama lo.
Terus dia pikir lo juga naksir sama dia.
Aduh, Glass, gue takut banget.
Buto Ijo itu kan raksasa di cerita Timun Mas, Glass.
Ih, masa lo gak tahu sih?
Lihat deh gelas tarinya.
Aduh, serem banget.
Dia kan pemakan bangkai hewan, Glass.
Napasnya aja bau banget.
Hai Glassio, apa kabar?
Glasia nanti mau jalan-jalan ke mall lagi nggak?
Kita makan es krim bareng lagi.
Glacio, kok lo pucet gitu sih kayak ketakutan kenapa?
Jangan pegang lu. Lu tuh nakutin gua tau nggak?
Taring lu tuh serem banget.
Dia tuh bukan adiknya Rawana.
Dia adanya Buto Ijo.

Dong.
Glacio, kok lo tega banget sih ngatain gue adanya Buto Ijo?
glesio lo tuh dulu baik banget sama gue

Idih, emangnya gue buta?
Lo lihat dong, cewek gue secantik bidadari gini.
Buat apa gue naksir sama perempuan raksasa kayak lo?
Eh, Buto Gendut, nyadar dong.
Cowok tuh gak suka ngeliat lo.
Ih, please deh masih ngejar-ngejar si Glassio kayak gitu.
Bener-bener nyadar dong.
Kim, udah deh kita pergi aja dari sini.
Glassio tuh lagi gak normal, tau gak?
Iya, Kim, mendingan lo habisin roti lo sekarang.
Ntar keburu gak enak loh.
Ih, bau Han, bau. Yuk kita pergi dari sini.
Ih, si gendut raksasa itu lagi makan daging mentah.
Kim, Kim, Kim. Oh, enggak, enak banget.
Gue keluar geng, Cheers Tiger bisa makan apa aja.
Sampai mikirin berat badan gue berapa kilo bakal naik besok.
Sekarang gue jadi gak nafsu deh ngeliat roti.
Aduh, masa sih French bread gue dibilang bangkai kucing?
Si Glassio tuh udah gila kali ya?
Bagus dong, berarti lu bisa diet kan, Kim?
Loh, si Glassio itu emang nyebelin banget kok sekarang.
Gue juga bingung kok dia sekarang jadi tergila-gila.
Sama kecantikan fisik gitu ya.
Padahal dulu dia kan anti banget, Ri.
Gimana kalau lu berubah jadi Sisil?
Sisil tuh kan lebih cantik dari Hani.
Pasti Glassio langsung nempel deh sama lo.
Aduh, tapi Glacio bener.
Gue tuh gak pede sama diri gue sendiri.
Aduh, enggak deh.
Dan gue gak akan pernah berubah jadi Sisil lagi.
Lo tau gak sih?
Berubah jadi seorang Sisil itu cuma nunda masalah.
Tapi nggak bisa nyelesain satu masalah.
Pokoknya tekad gue udah bulet.
Apa pun yang terjadi.
Gue bakal nyelesain masalah itu sebagai Kimi.
Bukan sebagai Sisil.
Dan Sisil udah gak akan pernah ada lagi. Dia udah ke laut.
Nah, si Glacio itu kan sekarang lagi nggak sadar.
Nah, sekarang kita harus sadarin dia.
Semua orang juga tahu kalau orang nggak sadar tuh harus disadarin.
Ya ampun, Tri.
Gue kan belum selesai ngomong tadi.
Biasanya orang yang nggak sadar itu kan berarti ada sesuatu yang nggak beres di kepalanya.
Nah, berarti kepalanya Glacio harus kita kasih guncangan.
Kita pukul aja pakai pentungan.
Nah, dia pasti langsung ingat sama Kimi.
Masa kepala gelas jadi kepentung?
Emangnya dia ikan lele?
Eh, tapi bener lagi, Kim.
Lu pernah nonton film gak sih?
Orang yang kena amnesia biasanya sadar setelah dia jatuh.
Dan kepalanya itu membentur benda keras.
Nah itu sama aja sama dibentung.
Tujuan kita cuma.
Ayo cepet kita nyumpet.
Thank you.
Siap-siap ya, lu hitung.
Dari 20, oke?
Loh, kunci motorku mana?
11, 11, 10.
Astaga, masih di motor.
Kenapa belakangan ini gue jadi pelupa ya?
Satu. Aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kim, lo lain kali kalau mau mentung orang kudu tenang, Kim.
Hati lo harus dingin.
Biar nggak salah pentung.
Si Gracia datang.
Ingat ya, jangan salah mentung lo.
Untung kunci motor gue masih ada.
Kalau enggak bisa melayang motor gue.
Astaga, sekarang jaket gue yang ketinggalan.
Cepetan dong, Ki.
Panas banget, beli minum ya, Nat.
Banget nih. Ayo cepetan, awas nih.
Kim, kita beli minum dulu ya.
Sampai jumpa.